John Riah Ukur alias John Ruginting.
Divonis 1 tahun 6 bulan penjara dan denda 50 juta rupiah.
Oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Dikutip dari cnnindonesia.com, majelis hakim menyertakan atau menyatakan.
John Ruh terbukti bersalah menyebarkan informasi.
Yang menimbulkan kebencian dan permusuhan berdasarkan.
Sara di media sosial. Jika Jonru tidak membayar denda,
Maka akan diganti dengan 3 bulan kurungan penjara.
Hukuman Jono ini lebih rendah dari tuntutan jaksa.
Penuntut umum yaitu 2 tahun penjara.
Sudah ada rekan saya Angga Dwi Putra di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Angga, apa pertimbangan hakim memvonis John Ruh Ginting?
Setengah tahun penjara. Apa saja poin-poin yang memberatkan John Ruh ini?
Ya, selamat sore Budi. Memang dalam putusan
Dari Majelis Hakim di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Tentang hasil atau putusan tentang pelanggaran terhadap.
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Yang dilakukan oleh terpidana John Ria Ukur Ginting.
Atau John Rubenting ini, majelis hakim menyebutkan.
Ada beberapa hal yang menjadi memberatkan.
Di antaranya dalam persidangan memang John Ruh Ginting.
Mengakui bahwa tulisan-tulisan yang ia muat.
Dalam halaman media sosial miliknya itu adalah.
Memang benar tulisan dirinya sendiri.
Dan kemudian selain itu juga ada beberapa saksi.
Terutama saksi-saksi yang diajukan oleh jaksa penuntut umum.
Ini yang menyebutkan bahwa apa yang dituliskan.
Oleh John Ruginting dalam laman media sosial ini adalah.
Kalimat-kalimat yang menyebarkan kebencian.
Seperti itu dan bisa menimbulkan permusuhan.
Meskipun dalam pembelaan dari tim kuasa hukum.
Gunting ini menyatakan bahwa.
Apa yang disampaikan adalah pesan-pesan moral.
Yang berdasarkan dari Al-Quran dan Al-Hadis.
Yang artinya tidak bisa dihukum.
Seperti atau tidak bisa dituntut.
Namun demikian hakim menilai bahwa.
Apa yang disampaikan ini adalah hal-hal yang
Bisa menimbulkan kebencian dan permusuhan.
Seperti itu karena ada salah satu sumber.
Atau salah satu saksi ahli dari tim jaksa penuntut umum.
yang menyatakan bahwa sebenarnya
Jika berdakwah ini harus dengan cara-cara yang baik.
Jadi tidak menggunakan kalimat-kalimat.
Atau kata kata yang cenderung memojokkan satu pihak.
Atau bisa dikatakan menimbulkan permusuhan.
Jadi dari hasil pertimbangan hakim itulah.
Akhirnya memutuskan bahwa hakim memberikan putusan.
Yakni 1 tahun 6 bulan penjara kepada Jonru Ginting.
Dan juga denda 50 juta rupiah.
Subsidiar kurungan 3 bulan penjara.
Angga, apakah Jonro akan mengajukan perlawanan hukum?
Misalnya seperti banding gitu?
Ya, tadi setelah hakim memutuskan bahwa
John Ruh Ginting di penjara, dihukum penjara dengan 1 tahun 6 bulan.
John Ruh sendiri menyatakan bahwa.
Apa yang diputuskan oleh hakim ini ada hal yang tidak adil.
Namun setelah berbicara dengan tim kuasa hukumnya,
Memang masih pikir-pikir seperti itu.
Karena nanti akan ada beberapa pertimbangan.
Hukum yang disiapkan.
Salah satunya adalah dari tim kuasa hukum menilai.
Apa yang menjadi dasar dari putusan.
Ini yaitu pasal 28 ayat 2.
Ini tidak sesuai dengan apa yang sebenarnya ditulis.
Karena menurut tim kuasa hukum,
Seharusnya hakim jika ingin menghukum.
Atau memutuskan John Ruh Ginting bersalah.
Ini menggunakan pasal 27 ayat 3.
Pada Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Jadi ada ketidaksesuaian hukum.
Itu salah satu poin yang tadi disebutkan oleh jaksa, maksud saya.
Oleh tim kuasa hukum.
Yang bisa dikatakan cacat hukum.
Jadi masih menyatakan akan pikir-pikir.
Dan dalam waktu 7 hari ke depan.
Akan memberikan jawaban.
Paling cepat pada hari Senin.
Dan paling lambat pada Jumat depan. Budi.
Angga, apakah sepanjang persidangan tadi
Anda juga melihat atau memantau.
Bagaimana, apakah pengamanannya cukup ketat?
Ataukah juga banyak para pendukung John Ruh?
Yang memang dari sidang ke sidang.
Biasanya mengawal.
dan juga mengawal penyelidikan ini

Angga?
Ya betul Budi.
Memang tadi saya melihat ketika datang.
Pertama kali ke Pengadilan Negeri Jakarta Timur ini.
Beberapa anggota dari Laskar Front Pembela Islam.
Dengan baju putih-putih ini.
Ada di depan pintu gerbang dari PN Jaktim.
Namun tidak bisa masuk seperti itu.
Namun jumlahnya tidak sebanyak.
Ketika pembacaan tuntutan.
Dan meskipun demikian polisi tetap berjaga.
Ada sekitar 250 personel.
Polda, Polsek.
Dan juga dari Polres.
Dan juga setiap pengunjung.
Yang hendak masuk ke ruang sidang utama.
Ini harus melewati dua pemeriksaan.
Yaitu metal detektor.
Kemudian juga pemeriksaan fisik.
Supaya tidak ada benda-benda yang membahayakan.
Namun di dalam sendiri juga cukup banyak.
Terutama dari Bang Japar.
Yang merupakan salah satu tim.
Pembela hukum untuk John Ruh Ginting.
Juga ikut masuk.
Dan ketika putusan.
Memang sudah tertib.
Jadi tidak ada.
Aksi yang berlebihan seperti itu.
Begitu pula masa yang ada di luar.
Juga tidak menunjukkan.
Protes yang berlebihan.
Ini memang satu hal yang harus.
Diapresiasi bahwa mereka.
Mengapresiasi atau menghormati.
Putusan hakim dan.
Lebih memilih untuk melawannya.
Di muka hukum alias nanti.
Sebuah perlawanan hukum.
Yakni akan mengajukan banding.
Seperti itu yang akan diberikan pada.
Terima kasih Angga Dwi Putra yang melaporkan.
Pasca vonis kepada John Ruh Ginting.
Dari Pengadilan Negeri Jakarta Timur.